Galau itu apa?
Gua berubah pikiran.
Tapi uangnya belum ada, Be.
Kalau gitu jangan salahin gua.
Kalau kontrakan ini gua kontrakin sama orang lain.
Ntar kita tinggal di mana?
Lu kan bisa tinggal di rumah mertua lu.
Kan Babe tahu sendiri.
Mertua saya kalau ngeliat muka saya enak.
Ya, HP saya ketinggalan.
Saya nanti gak enak sama bapakmu.
Ya, Bapak mah kalau nyari HP.
Itu lama. Udah yuk jalan.
Kau itu dalam proses perceraian dengan istri kau.
Di situ kadang saya merasa sedih.
Kaulah yang harus bersedih.
Tapi kan yang minta cerai istri saya.
Mak, kalau begitu kau memang pantas bersedih.

empat saya mau minta ya
Jak.
Mau ngojek ke depan.
sampe dia ga minggu
Ah, yang benar.
Punya batu akik berkepala naga.
Memangnya mau dijual berapa?
Iya, Pak Ji. Kebetulan kawanku punya kawan sedang mencari.
Dia sanggup bayar 500 juta.
Kalau begitu, kita ketemu di tempat biasa.
Kita bicarakan pembagiannya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf Bang Patar, betul ada yang mau jual batu akik seharga 1 miliar?
Rupanya kau tak percaya sama aku.
Kata bapak saya, kita harus percaya sama Allah, Bang.
Bawa Pak Sofian tuh, dia nungguin gue di rumahnya.
Enggak, tanya aja Bunga.
Saya belum nanya.
Kalau lo nggak mau, gue lagi nih yang narik.
Masih lama, Bang Ojak?
Gua udah buru-buru makan.
Dari tadi dipanggilin dan keluar di jalan.
Sayang.
nah oper aja
ke depan kan abang dia
Situ nggak usah minta maaf.
Bunga yang salah.
Saya lagi buru-buru, main naik motor situ aja.
Saya minta maaf bukan soal itu, Pak.
Bunga tadi belum bayar.
Katanya minta ke bapak.
Bawa ke bengkel aja sih, Bang.
Ya kan mesti pakai duit. Ah.
Saya belum juga narik.
Udah nagih kontrakan aja.
Duitnya belum ada.
Siapa yang mau nagih?
Biar kita semua berkah.
Lah kalau ngerti?
Ngapa salam gua kagak lo jawab?
Saya baru ingat.
tadi saya denger
Tadi saya dengar.
Bang Fatar ngejual batu akik.
Kalau saya punya uang sebanyak itu.
Istri saya nggak bakalan minta cerai seperti sekarang ini.
Nggak bakalan seperti ini.
Gue bukannya nggak solider sama lu.
Tapi bisa nggak curhatnya ntar aja?
gue juga lagi galau
Juga lagi galau.
Galau itu apa?
Katanya tadi kagak nagih.
Gua berubah pikiran.
Tapi uangnya belum ada, Be.
Kalau gitu jangan salahin gua.
Kalau kontrakan ini.
Ntar kita tinggal di mana?
Lu kan bisa tinggal di rumah mertua lu.
Kan Babe tahu sendiri.
Mertua saya kalau ngeliat muka saya enak.
Kalau kamu galau karena kangen sama si Gita.
Ya samperin atuh.
Tapi gue masih kesel di PHP nama si Gita.
Kalau kamu kesel, itu artinya kamu cinta.
Kata bapak saya, cinta itu harus diperjuangkan dengan keringat.
Kalau perlu dengan darah.
Bapak lu pujangga?
Bukan.
Bapak saya mah.
Pokoknya kalau sampai besok lu kagak bayar kontrakan.
Pagi-pagi ada urusan apa?
Mau nagih kontrakan ya?
Cuma mau ngingetin aja jangan sampai lupa bayar kontrakan.
Lah kalau sampai lupa, kan yang punya utang jadi dosa.
Kemarin juga Tati udah ngingetin.
Katanya Babe nagih mulu.
Mau minta tempo 1 bulan takut kagak dikasih.
Lu berdua ngapa nggak ngomong kemarin?
Kalau cuma mau minta tempo aja mah gampang.
Gampang dah, gampang ya.
Gampang itu mah ya.
Makasih ya, Be.
Sekarang Babe mau ke mana?
Tadinya Babe mau ngusir Ojak kalau nggak bisa bayar kontrakan.
Loh sama kamu. Tapi Udah jangan tapi-tapi, cepet samperin. Cepet, cepet, cepet.
Kalau berumah tangga bukan cuma modal cinta doangan.
Jadi kayak begini hidupnya.
Tiap hari ditagih duit kontrakan.
Nggak tiap hari, Mak.
Tapi tiap bulan.
Tiap hari emak ini juga udah berdoa buat mantu emak yang satu ini.
Biar cepet punya rumah sendiri.
Tapi kayaknya bakal susah tuh doa dikabulin.
Kalau yang didoain kagak pernah ada usahanya.
Orangnya udah pindah rumah.
Orangnya udah pindah rumah.
Saya denger, Pok.
Terus kenapa nanya apa?
Itu bukan nanya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ke rumah Haji Sodik.
Tapi bayarnya setengah ya.
Begini saja.
Kalau kawannya Pak Haji.
Punya kawan itu kan baru buka harganya.
Itu. Kalau memang bos serius.
Akik yang harga 1 miliar.
Bisa kita tawar.
Juta pasti dikasih.
Itu. Kalau memang bos serius.
nah itu apa
Diam dulu kau.